Sejumlah simpatisan Dahlan Iskan yang menamakan diri Dahlanisme.
Menggalang tanda tangan dukungan untuk Dahlan Iskan.
Di atas kain putih sepanjang 15 meter, sejumlah simpatisan Dahlan Iskan.
Yang menamakan diri sebagai Dahlanisme melakukan penggalangan tanda tangan.
Saat hari bebas kendaraan di Jalan Raya Darmo, Surabaya, Minggu pagi.
Selain membubuhkan tanda tangan, warga juga menuliskan dukungan moral.
Untuk Dahlan Iskan yang terjerat kasus dugaan korupsi pelepasan.
Dua aset pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Makanya saya sebagai ibu rumah tangga sangat rela, sangat mendukung orang.

dia juga menulis kainnya juga bagus sejarahnya juga bagus
jadi kalau ada kasus kayak gini ya saya nggak bisa ya
Aksi penggalangan tanda tangan ini rencananya akan ditunjukkan ke Dahlan Iskan.
Serta Kejaksaan Tinggi Jawa Timur.
Ya, kami dari para pendukung dan simpatisan Dahlan Iskan menamakan dirinya.
Komunitas Dahlanisme.
Kami menggalang sejuta tangan untuk mendukung dan memberikan support pada Pak Dahlan.
Bahwa kami yakin Pak Dahlan tidak bersalah dalam kasus ini.
Seperti itu. Betul, dukungan moral dan dukungan real dari masyarakat bawah.
Kami masih percaya pada Pak Dahlan tidak bersalah dalam kasus ini.
Harapannya bahwa kami menghormati proses hukum yang sedang berjalan.
Tapi kami mengharapkan pada kejaksaan bahwa Pak Dahlan tidak perlu ditahan.
Cukup tahanan kota mengingat beliau punya penyakit, riwayat penyakit yang seperti itu.
Para pendukung Dahlan Iskan berharap pihak Kejaksaan Tinggi memberikan penangguhan penahanan.
Karena mantan Menteri BUMN tersebut memiliki riwayat transplantasi hati.
Yang perlu mendapat pengawasan medis.
Wahyu Pratama, Surabaya.